Kepala Subbagian Hubungan Masyarakat Polres Metro Jakarta Selatan Kamis siang membenarkan.
Adanya laporan kepolisian yang dibuat oleh Lesti Kejora terhadap suaminya Rizky Billar.
Proses laporan dibuat langsung oleh Lesti pada Rabu malam.
Penyidik Polres Metro Jakarta Selatan ikut menemani penyanyi dangdut lulusan.
Salah satu ajang pencarian bakat di televisi itu untuk menjalani proses visum di rumah sakit.
Dari hasil pemeriksaan sementara, penyanyi bernama asli Lestiani itu mengalami kekerasan fisik dalam rumah tangga.
Dikutip dari cnnindonesia.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Endra Zulpan mengatakan kekerasan dalam rumah tangga
Yang dilakukan oleh Rizky Billar kepada Lesti bermula dari dugaan perselingkuhan.
Peristiwa tindak kekerasan itu pun terjadi pada Rabu 28 September dini hari dan pagi hari.
Hingga Kamis malam belum ada keterangan resmi yang disampaikan oleh Lesti Kejora maupun Rizky Billar terkait laporan polisi ini.
Badru Zamal, Jakarta.